Sidang lanjutan kasus dugaan pemalsuan data dan daftar pemilih Pemilu 2024.
Dengan terdakwa 7 anggota panitia pemilihan luar negeri.
PPLN Kuala Lumpur, Malaysia.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam sidang kali ini, Komisioner KPU RI.
Betty Epsilon Idrus hadir sebagai saksi.
Ia hadir di persidangan untuk dimintai keterangan.
Soal prosedur, tata cara, dan mekanisme pemutakhiran data pemilih.
Di wilayah PPLN Kuala Lumpur.
Hingga ditetapkan menjadi daftar pemilih tetap atau DPT.
Dalam sidang, Betty juga menunjukkan sejumlah berkas kepada majelis hakim.
Selain Betty, hadir juga 6 saksi lain.
Diwakili saat itu oleh Wakil Mendagri.
Dan kemudian dari luar negeri oleh.
Di kantor KPU Republik Indonesia.
Data DP4 diterima tanggal sekali lagi 14 Desember tahun.